Tunjukkan grafik peningkatan permainan forward Satria Muda Pertamina.
Julian Chalias akan kembali tampil di IBL All Stars 2022.
Selain Julian, SM juga diwakili Ali Bagir, Abraham Damar, dan Jer Shaw pada laga Perang Bintang 27 April.
IBL telah resmi mengumumkan daftar pemain terpilih yang akan berlaga di ajang IBL All Stars.
Klub ibu kota Satria Muda Pertamina jadi salah satu penyumbang pemain terbanyak di Perang Bintang ini.
Tercatat dua nama, Julian Kalias dan Ali Bagir, yang akan berlaga di tim Future.
Sementara Abraham Damar akan bermain di tim Legacy.
Dan satu nama lagi, Jared Shaw, akan dipilih oleh tim pelatih untuk mengisi slot pemain asing.
Julian Kalias berterima kasih atas kepercayaan dan menit bermain yang diberikan pelatih SM Manu Pena Garces.
Ini yang membuat penampilannya semakin oke dengan 11,6 menit per game.
Dan 4,36 poin per game.
Spesial buat saya karena sebenarnya ini All Star adalah kumpul-kumpul pemain terbaik di dalam liga.
Apalagi dengan sistem future dan legacy.
Laga IBL All Stars akan tersaji 27 April di Mahaka Arena, Jakarta.
Selain Perang Bintang, rangkaian IBL All Stars juga akan dimeriahkan dengan beragam acara menarik lainnya.
Musim lalu duel antara tim Future dan Legacy berhasil dimenangkan tim Future.
Dan kali ini akan menjadi tahun terakhir konsep Future dan Legacy digunakan.